Laki-laki seperti apa Aldebaran ini?
Papa udah gak tahu harus menilai bagaimana.
Papa jadi yakin segala sesuatu yang menimpa Andin.
Seperti waktu Andin kejebak di toilet waktu itu, Ma.
Sampai Andin panik.
Itu karena ulah.
Saya mau mengingatkan ke Bapak, Pak.
Jam 8 pagi ada meeting untuk Bapak.
Besok banget ya, Ren.
Bapak sendiri yang menjadwalkan meeting ini, Pak.
Ini soal kontrak dengan perusahaan.
Tapi besok pagi saya ada acara yang lebih penting, Randy.
Sebelum kamu berangkat meeting ke rumah saya dulu, ambil semua dokumen.
Ada di ruang kerja saya.
Ada apa sih?
Kok mukanya Andin sedih banget?
Kebakaran yang menimpa rumah makan kita waktu itu, Ma.
Tadi Andin menolong seseorang yang kecelakaan di jalan.
Dia bawa orang itu ke klinik untuk diobatin.
Dan ternyata orang itu mengenali wajah papa dan Andin.
Jadi papa sama Andin pernah ketemu sama dia gitu maksudnya?
Orang itu adalah orang yang membakar rumah makan kita.
Dia inget muka papa dan Andin waktu kebakaran.
Dia disuruh membakar rumah makan kita.
Rumah makan yang kita bangun.
Dengan uang kita yang seadanya itu.
Dia membakar rumah makan kita karena perintah.
Tapi waktu kejadian itu, Al itu ngebantuin kamu sama Andin.
Mbak, saya mau membayar biaya perawatan Pak Aldebaran dan Pak Surya ya.
Maaf, Pak. Tadi Bapak bilang apa ya?
Iya, Pak Al meminta saya untuk membayar biaya perawatan Pak Surya juga.
Oh iya Mbak, tolong siapkan kamar yang paling bagus ya untuk perawatan Pak Surya.
Maaf Pak, tapi saya rasa nggak perlu deh, nggak usah.
Saya hanya menjalankan tugas aja, Mbak. Kalau nggak saya lakuin, nanti saya dipecat dong.
Dan Randy, dia yang ngebayar semua biaya rumah sakit Papa.
Papa udah gak tahu harus menilai.
Laki-laki seperti apa Aldebaran ini?
Papa udah gak tahu harus menilai bagaimana.
Papa jadi yakin segala sesuatu yang menimpa Andin, seperti waktu Andin kejebak di toilet waktu itu, mah.
Sampai Andin panik, nggak bisa napas, dan hampir itu karena ulah Aldebaran.
Terus Andin? Andin gimana?
Apa yang akan Andin lakukan sekarang? Dia udah tahu kan?
Kita serahkan kepada Andin. Biar dia yang memutuskan sendiri, Ma.
Papa cuma bisa mengingatkan Andin untuk selalu berdoa, minta sama Allah, minta mohon sama Allah, rayu Allah.
Supaya Andin selalu dilindungi, supaya Andin selalu dalam bimbingannya. Udah.
Ma, aku minta jangan kasih tahu Elsa, jangan kasih tahu Nino soal masalah ini.
Papa nggak mau mereka ikut campur ya.
Kamu istirahat, aku mau ganti baju tidur.
Lu kenapa dah?
Kayaknya aku masuk angin deh, Mbak.
Ya iyalah pasti masuk angin.
ya iyalah pasti masuk angin

Kiki sengaja.
Kalau Kiki tuh diet.
Biar ini loh cincinnya nyangkut di jarinya Kiki ini bisa lepas aja Mas Randy.
Penyakit yang lo cari.
Ntar kalau lu sakit gue yang ketiban kerjaan lu lagi.
Ambil minyak, ambil koin.
Buruan, mau dikerokin gak?
Boleh deh, tapi nggak usah ngomel-ngomel gitu, ikhlas nggak sih?
Aku udah siapin baju buat kamu.
Aku udah siapin air mandi buat kamu.
Sama sarapan buat kita.
Jadi sekarang kamu bangun, mandi, habis itu sarapan.
Jadi kita bakalan bersama seharian.
Besok kita mulai penyelidikan kita lagi ya, sayang.
Oh, bajunya emang kayak begini.
Semoga rencana gue berhasil.
Mama sudah lebih baik.
Setelah minum obat, main sama Rena.
Senang mama juga sudah membaik kayak gini.
Nggak ke kantor?
Ketemu Andin.
Penampilan aku gimana, Ma? Rapi kan?
ya udah aku berangkat ya
Good luck ya.
Salam buat Andin.
Satu dikali satu berapa?
Dua dikali satu berapa?
Kamu nanti sekolahnya diantar oma.
Aku mau berangkat sekolah sama mama, Pa.
Kalau mama udah pulang ke rumah ini lagi.
Rena bisa setiap hari diantar sama mama berangkat sekolah.
Ini bunga pesanan Pak Bos udah datang.
tolong buka gerbang saya mau pergi